Inilah suasana akad nikah pasangan Dewi Zulfa dan Anto Sudibyo.
Ambulans berisi keranda jenazah Yusuf Rojikun berada tepat di depan kedua mempelai.
Yang sedang melangsungkan akad nikah di Desa Taman Sari, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah, Selasa siang.
Yusuf Rojikun, ulama desa, meninggal Selasa pagi setelah dirawat di RSUD Citrowardoyo akibat terpapar COVID-19.
Sebelumnya sempat terjadi kesalahpahaman antara keluarga almarhum dan pihak RSUD Citrowardoyo serta Satgas COVID-19.
Dari desa itu mbak ambulans sendiri mau diambil, mau dimakamkan sendiri. Oh, dimakamkan sendiri.
tadinya tidak ada yang bisa dihubungkan dengan kemampuan yang diberikan oleh rsud citro wardoyo
Tadinya kita sempat negosiasi sangat pelik sekali.
Sangat susah untuk meyakinkan bahwa suaminya Pak Yusuf Rojikin terpapar C19 atau corona.
Ijab kabul berlangsung singkat.
Setelah itu, jenazah dikebumikan dengan standar protokol kesehatan COVID-19 di pemakaman desa setempat.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.